Nama kuasa hukum Joko Chandra, Anita Kolopaking, menjadi perbincangan publik setelah akun Twitter.
X digembok membuat thread dugaan keterlibatan Anita dalam pelarian buronan Joko Chandra.
Dalam postingannya, Anita juga disebut-sebut meminta Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Untuk menghapus nama kliennya dari daftar hitam di imigrasi.
Kamis siang, Anita Kolopaking menyambangi gedung Bareskrim Polri.
Tujuannya untuk melaporkan akun tersebut ke Direktorat Cyber Bareskrim Polri.
Sementara itu, Divisi Propam Polri memeriksa Sekretaris Nasional Sentra Boreo.
Atau NCB Interpol Indonesia, Brigjen Polisi Nugroho Wibowo.
Ia diperiksa atas dugaan telah mengeluarkan surat penyampaian penghapusan red notice Djoko Tjandra.
Kepada Direktur Jenderal Imigrasi melalui surat tertanggal 5 Mei 2020.
Surat tersebut berdasarkan permintaan pencabutan red notice oleh istri Joko Chandra, Anna Buntaran.
Pada tanggal 16 April 2020.
Hal ini membuat buron kasus Cesi Bank Bali Djoko Tjandra dapat bolak-balik bandara.
Tanpa terdeteksi pihak imigrasi.
Surat red notice ya, ya memang ya dari Propam sudah memeriksa daripada Pak NS ya, dan memang belum selesai juga. Tetapi daripada pemeriksaannya bahwa bersangkutan diduga melanggar kode etik ya, diduga melanggar kode etik. Atas perbuatannya tersebut, Nugroho Wibowo diduga melanggar kode etik Polri.
Saat ini, Divisi Propam Polri bersama tim khusus yang dibentuk Bareskrim Polri.
Masih melakukan pemeriksaan dan penyelidikan terkait kasus ini.